Gubernur Bali Wayan Koster mengatakan,
Banyak rumah sakit di Bali yang memvonis pasien meninggal akibat terinfeksi COVID-19.
Menurut dia, pasien yang awalnya masuk rumah sakit tidak terindikasi terkena virus corona.
Tetapi ketika meninggal dilakukan tes swab oleh pihak rumah sakit.
Dan tiba-tiba dinyatakan positif COVID-19.
Namun Koster mengaku tidak akan memberi sanksi kepada pihak.
Yang sengaja menyatakan pasien positif dengan alasan peristiwa itu sudah lama terjadi.
Dan pasien juga telah dikubur.
Sementara itu, Presiden Joko Widodo menyebut
Hampir 6 juta vaksin siap didistribusikan secara nasional pada Januari ini.
Memproyeksikan lebih dari 29 juta dosis vaksin didistribusikan hingga Maret 2022.
Distribusi dan bisa dilaksanakan vaksinasinya oleh daerah-daerah.
Dan bulan-bulan berikutnya nanti akan saya sampaikan pada waktu yang akan datang.
Tenaga kesehatan akan diprioritaskan divaksinasi.
Yang dijadwalkan dilakukan pada pertengahan Januari nanti.
Tim Liputan.
Indonesia.